Tinggal, dan bersekolah di ibu kota.
Anies pun mengimbau agar warga di Jakarta yang belum menerima vaksin
Segera mengambil kesempatan untuk mendapatkan vaksin.
Untuk mencapai kekebalan kelompok atau herd immunity.
Karena kita telah begitu banyak melakukan vaksinasi.
Warga yang mendapatkan dosis pertama dan dosis kedua.
Maka kita sudah bisa lihat data-data.
Efek dari vaksinasi yang ada di masyarakat.
Kenyataannya, vaksin amat mengurangi risiko keparahan.
Dan risiko kematian.
Dari 4,2 juta orang ber-KTP DKI Jakarta,
Yang sudah divaksin dosis minimal dosis pertama.
Hanya 2,3% yang tetap terinfeksi.
Angkanya kecil sekali.
Dan sebagian besar dari mereka yang terinfeksi.
Yang 2,3% itu.
Mereka tidak bergejala atau bergejala ringan.
Dari 4,2 juta orang yang tadi sudah divaksin ber-KTP DKI,
Hanya 0,013% yang meninggal sesudah terpapar COVID.